Yunda Subanglarang, kau memang terlalu mudah untuk
Kalian lagi. Kalian.

Kita rusak. Sawah kita pada kering. Apa aku bilang? Pasti Dewi Arumdolo murka karena kita tidak memberikan sesajen. Ini semua gara-gara
Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang harus bertanggung.
Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang harus bertanggung jawab.
Sawah kami rusak.
Kembalikan sawah kami.
Kalau kami rusak kena makan sama tikus.
Dia sama kami pada keringat.
Benar itu, benar.
Tikus dari mana?
Pasti tikus itu kiriman dari Dewi Arumdalu.
Karena dia murka, karena tidak diberikan sesajen.
Kalau begitu ayo kita lihat.
Ada dua masalah.
Yang sudah menjerat.
Yang pertama adalah percobaan pembunuhan dengan racun ular tumbuh racun.
Tidak, Rai. Tidak seperti itu. Aku benar-benar.
Sangat tidak tahu.
Kalau racun ular dumung raja itu benar-benar sangat mematikan.
Yang aku tahu, kalau ular dumung raja adalah obat tidur, rayuku.
Sehingga kau harus mendapatkan obat.
Untuk menidurkan seseorang.
Kalau aku benar-benar.
Aku memerlukan racun.
Raja.
Menidurkan Nyimas Rara Santang.
Rara Santang tidak.
Kepada rayiku.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Dari mana kau mendapatkan racun itu?
Mendapatkan racun ular dumung raja.
Dari Kisoma, Rai.
Untung aku bisa membunuh tabib bodoh itu.
Jadi aku bisa mengkambing hitamkan dia.
Rupanya kamu berani melawanku, Kisoma.
Ternyata lumayan juga kanuragan orang ini.
Baiklah, aku harus gunakan jurus andalanku.
Dasar manusia tidak berguna.
Dan mohon maaf kepada penggawa-penggawa kerajaan Pajajaran yang terhormat.
Asal kalian tahu.
Kisoma mati karena dia dibunuh oleh Nyai Rompang Rai.
Aku tidak percaya, Paman.
Aku yakin sekali.
Paman Amuk Marugo pasti hanya mengarang cerita saja.
Dalam persidangan seperti ini.
Jika kamu ingin membantu.
kamu harus berhenti
Kamu harus memiliki bukti.
Apakah kamu punya bukti, nak?
Karena tidak adanya bukti yang cukup.
Bahwa Raka yang memiliki racun itu.
Kau terbebas dari hukuman ini. Ibunda bisa membela Ibunda Ratu.
Kentering Manik seperti itu. Putriku, Ibunda melakukan semua ini.
Aku akan menang.
Bersumpah apa, Ibunda?
Pada waktu itu.
Ibunda Kentring Manik.
Ayahandamu pergi mencari buruannya.
Dan tinggal ibunda juga Ibunda Kentring Manik.
Di tengah-tengah hutan.
Datang sekelompok perampok.
Rai, biar aku yang menghadapi.
Ya sudah, biar aku saja yang menghadapi mereka.
Akan kami habisi kalian berdua.
Bagaimana tangan Yunda?
Apakah tidak apa-apa?
Tidak apa-apa, Rai.
Rai, terima kasih.
Kamu sudah menyelamatkan nyawaku.
Aku akan membalas budi baikmu.
Jika ada bahaya yang mengancam nyawamu.
Aku akan berusaha menyelamatkanmu sebisa tenagaku.
Jika Ibunda Kentrimanik tidak menolong Ibunda.
Ibunda tidak tahu apa yang akan terjadi pada ibunda, Nak.
Kau memang terlalu mudah untuk dibohongi.
Kalau saja kau tahu.
aku tidak tahu